Aturan penggunaan mobil dinas telah dikeluarkan beberapa pemerintah daerah.
Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo berpendapat mobil dinas hanya digunakan untuk keperluan tugas pemerintahan.
Bukan untuk kebutuhan pribadi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melarang pegawai negeri sipil menggunakan mobil dinas untuk keperluan mudik maupun liburan Lebaran.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat menegaskan.
PNS yang melanggar akan dikenakan sanksi berupa pemotongan tunjangan kinerja daerah.
Jarod mengimbau warga turut berpartisipasi dengan melaporkan PNS yang kedapatan menggunakan mobil dinas selama libur Lebaran.
Kan kita punya mekanismenya, ya. Gampang sekali dipotong TKD-nya gitu cukup susah.
Kita udah punya teknologinya, ya. Kita lihat atas nama siapa gitu, kan keterlaluan ya.
TKD sudah cukup tinggi, cukup besar.
Mereka terus kalau mau mudik pakai kendaraan dinas apa nggak malu gitu loh.
Karena kendaraan dinas kan untuk dinas, bukan untuk acara keluarga, apalagi mudiknya sampai jauh.
Ke Sumatera misalnya, atau ke Jawa Timur, ya, pulang ke Blitar, waduh.
Ya misalnya ya, jangan.
Larangan ini ditanggapi positif oleh Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Menurutnya, aset pemerintah seperti mobil dinas hanya digunakan untuk keperluan.
Sehingga tidak diperkenankan untuk keperluan pribadi atau keluarga.
Tapi setahu saya ya, setahu saya tidak kok.
Nggak ada loh, saya punya mobil menteri, tapi kalau saya mudik ya nggak pakai mobil menteri.
Saya kira tidak, saya kira.
Saya kira seorang kepala daerah juga sudah punya mobil, kecuali dia nggak punya mobil. Nah, itu.
Kecuali dia pada hari Idul Fitrinya berkunjung di satu tempat yang ketemu masyarakat, itu nggak ada masalah.
Saya kira kalau nggak apa ya?
Yang melekat ya, tapi saya kira kok nggak ada.
Secara etika kalau dia memang nggak punya kendaraan gimana?
Itu kan jabatan melekat itu saja.
Penetapan larangan penggunaan mobil dinas ini berbeda-beda.
Di Kabupaten Bandung misalnya, mobil dinas boleh digunakan namun tidak boleh keluar Jawa Barat.